Ombudsman Republik Indonesia Perwakilan Provinsi Papua menilai pembatasan jaringan internet oleh Kementerian Komunikasi dan Informatika di Jayapura dan juga sekitarnya diskriminatif.
Sementara pihak kepolisian mengatakan pemblokiran dilakukan karena faktor keamanan.
Pembatasan jaringan internet di Jayapura terjadi pasca unjuk rasa warga Papua yang memprotes tindakan kekerasan dan rasis atas mahasiswa Papua di Surabaya dan Malang.
Warga hanya dapat mengakses data internet apabila memiliki fasilitas jaringan WiFi di kantor atau fasilitas publik lain.
Kepala Ombudsman RI Perwakilan Provinsi Papua Sabar Iwanggin mengatakan seharusnya pemerintah tidak bersikap diskriminatif dengan menghentikan pelayanan publik jaringan internet bagi warga.
Kalau saya lihat ada perbuatan maladministrasi ya dalam memberikan layanan publik.
Kenapa saya bilang demikian? Karena terjadi diskriminatif dalam melakukan.
Pemutusan atau apa begitu jaringan baik di Papua maupun di Papua Barat.
Saya pikir ini negara hadir untuk memberikan pelayanan kepada masyarakat di segala bidang.
Terus yang kedua, saya pikir ada pembohongan publik untuk semua stakeholder ya.
Sementara warga Jayapura meminta pemerintah secepatnya mengaktifkan jaringan internet di Papua.
Polri menyatakan pemblokiran akses internet dilakukan untuk mencegah penyebaran berita hoax di Papua dan Papua Barat.
Polri pun menekankan keputusan pemblokiran akses internet di Papua dan Papua Barat adalah hasil koordinasi dan sinergi.
Antara Polri dengan instansi terkait untuk menjaga keamanan.
Saya kira pertimbangan itu tidak terlepas bahwa berita-berita yang tidak benar ini kan disalurkan melalui sarana media sosial.
Kita sudah belajar dari penanganan pada saat adanya aksi.
Atau peristiwa 21-23 Mei yang lalu.
Saya kira itu menjadi bagian strategi untuk kita bisa memberikan jaminan keamanan.
Supaya masyarakat juga dapat kepastian terhadap informasi-informasi yang ada atau beredar.
Sehingga tidak mudah lagi orang yang mempunyai niatnya tidak baik untuk menyebarkan berita-berita hoax atau yang tidak benar.
Yang mengarah kepada hasutan dan kata-kata bohong.
Warga setempat sendiri mengaku pembatasan jaringan internet oleh
tidak ada penyelesaian
tidak ada penyelesaian
tidak ada penyelesaian
tidak ada penyelesaian
Mengalami kerugian untuk mendapatkan layanan publik.
Tim Liputan CNN Indonesia.